Dalam pertandingan Rabu malam, Timnas Indonesia sanggup memberikan perlawanan sengit yang berakhir imbang tanpa gol.
Karena begitu masyarakat itu merasa bahwa game ini seru dan ini layak ditonton.
Disajikan dengan emping dan kerupuk udang, gado-gado ini menggugah selera.
Setelah berbulan-bulan berspekulasi,
Ini akar-akar yang seperti ini dihilangkan.
Kandang bebek tersebut didirikan oleh orang tua saya, bapak saya.
Dari kalau misalnya Bung Ridwan boleh milih gitu.
Karena kan petani di sana kebanyakan ada yang buta huruf.
Aku nggak harus menjadi fashion designer.
Setuju passing Audi atau lu tembak sendiri?
Sehingga petani ini selain dia mahir di budidaya.
Jadi mungkin nggak ada lagi tempat vaksin massal yang di situ berkerumun.
Alatnya berupa spidol tiga warna.
Dua, kalau tuntut perintah adalah perintah hajar, bukan tembak.
Nah, itu barangkali yang menjadi salah satu pokok soal juga saya kira.
Membuat pengembang game mampu menciptakan permainan digital yang dapat memikat pemain.
Setiap hari ini begitu padat.
Kalau Koko sekarang masih serius di basket kah atau udah nggak lagi?
Dan ini yang kemarin juga dikenakan ya.
Nah, oleh karena itu ini yang sebenarnya informasi dari Pak Sudirman.
Ini gimana caranya untuk Coach Milos sama Coach Ricky buat ngeramu tim ini.
Untuk beberapa daerah yang punya kekhususan.
Hancur. Bangunan hancur tuh ya Allah.
Nah, kalau nanti tidak kerja pada orang lain, dia bisa mengembangkan di rumah.
Jadi kebetulan saya pernah dites positif COVID.
Di sisi lain, petani yang sudah sepuh juga banyak yang belum bisa membaca dan menulis.
Saya dan tim bergegas menuju ke pantai.
Nah, ketika ada konflik dalam rumah tangga, nah selayaknya setiap orang bisa mendeteksi itu dan bisa menyelesaikan sebelum.
Nggak ada niatan untuk pelihara apa budidaya sih.
Kita nggak pernah nolak kucing sih di sini.
Di sini juga dilakukan pemantauan berkala.
Biasanya buat masak, habis itu ngusir ular. Kalau enggak itu ya untuk inilah, apa namanya, bumbu dapur.
Jadi kalau udah percaya sama satu tempat.
Keren banget gitu. Jadi mereka
Dalam arti kata, sebelumnya nggak ada, tiba-tiba ada, lalu dia ukurannya semakin membesar.
Yakni sebagai Best Contribute Media Group bersama Detik.com dan CNBC Indonesia yang bernaung di bawah Transmedia Group.
Indonesia punya beberapa merek fashion wanita muslim.
Tapi Instagram apa namanya, Indonesia Sydney.
Namun hal ini telah mengundang kritik dari perwakilan bisnis.
Ya, jadi saya kira tensi politik itu memang sangat dominan dipengaruhi oleh perilaku elit ya di negeri ini.
Kita tidak ada satu lembaga atau siapa yang memang mengawasi.
Kelola untuk memberi kenikmatan dengan post playing yang Anda punya.
Ya, selain fasilitas tempat yang kita kerjasamakan dengan Mall of Indonesia ini,
Namun pelatih asal Korea Selatan itu mengaku tidak mematok target menang saat menghadapi skuad La Albiceleste nanti.
Kalau cadangan devisa kita naik, rupiah akan lebih kuat, akan lebih stabil.
Kira-kira apa rahasia kelezatan gado-gado legendaris ini?
Dan di tahun pertamanya Kak Abraham juga puji Tuhan dapat rookie of the year berarti ya.
Terus itu habis beduk itu kembali jam.
Di mana beberapa jam yang lalu Presiden RI Joko Widodo mengunjungi Desa Gasol ini, meskipun bukan di titik ini tetapi masih di wilayah Desa Gasol ini sendiri.
Justru lawan saya ini Ganjar gitu loh kira-kira tuh.
Jadi tuan rumah di Stadion Madia.
Jadi seperti kita ini megang handphone.
Menurutnya populasi kecoa bisa dikendalikan.
Perkembangan dari development pemain muda.
Masa PDI Perjuangan nggak kecewa Pak Jokowi nggak hadir?
Baik, alhamdulillah. Berikutnya adalah Direktur Eksekutif LSI Jayadi Hanan.
Sebenarnya memang ditujukan kepada Pak Jokowi ya. Karena kita tahu kan perlu kita tafsirkan yang orang.
Itu saya hakul yakin menginspirasi Zakia.
Kalau misal kemudian mereka bisa menjalankan itu dengan disiplin, dengan baik.
Menurut YLKI idealnya seperti apa, Pak?
Menarik nih bahas Indonesia Patriot. Bahas Indonesia Patriots. Oke, kalau menurut gua si Indonesia Patriots ini.
Kita ada vaksinasi dinamis. Vaksinasi dinamis itu kegiatan vaksinasi yang mendekatkan.
Selengkapnya yang disusun oleh Sam Dover bagi SBS News.
Kami persilahkan kepada Bapak Timbul Siregar.
Yang negara yang melakukan mandatori secara parsial.
Unsur kayu ini selalu bertumbuh, berkembang, memberikan nutrisi.
Setahun setengah gitu aja beratnya. Maksudnya nggak naik turun gitu aja.
Karena itu, ia mengapresiasi langkah Musimin, khususnya program adopsi anggrek yang dijalankan agar masyarakat turut berperan menjadi pelestari anggrek.
Harapan saya ya saya bisa memecahkan rekor nasional khususnya di nomor maraton.
Kita akan menjadi presiden dan wakil presiden.
Solusinya adalah kalau untuk lintas.
Dan kalau kita lihat tadi benarlah beliau datang sebagai persaudaraan yang sejati.
Masih, sorry, udah sangat.
Terus beberapa klinik ternyata tidak bisa kita hutang kayak gitu kan. Itu yang membuat saya tergerak.
Juga bisa dinikmati di museum yang juga berada di Mojokerto.
Dan tidak memasukkan bagasi mereka.
Di anggaran belanja negara sebelumnya itu.
Topeng Kawedar merupakan pelopor tarian topeng ireng.
Tidak hanya bagi bisnis kita, tapi bagi masyarakat luas, masyarakat pada umumnya baik di kabupaten ataupun di Indonesia.